Peragaan busana jalanan di kawasan Dukuh Atas, Jakarta Pusat.
Yang diinisiasi para remaja asal daerah penyangga Jakarta.
Mulai dilirik desainer fashion.
Seperti yang berlangsung pada Minggu sore.
Sejumlah muda-mudi turut menyemarakan peragaan busana jalanan.
Yang kondang disebut Citayam Fashion Week.
Mereka tampak berlenggak-lenggok.
Memperagakan beragam busana pengantin.
Di penyeberangan pejalan alias zebra cross.
Di Jalan Tanjung Karang, Dukuh Atas.
Paula Meliana, salah satu desainer yang menampilkan karyanya.
Berharap keberadaan Citayam Fashion Week.
Bisa memberikan dampak positif bagi industri fashion.
Pasca hantaman pandemi COVID-19.

Habis, nah kita kan sebagai industri wedding salah satu yang sempat nggak boleh nikah-nikahan, terus akhirnya boleh nikahan lagi. Jadi kita pengen majuin industri wedding.
Di Surabaya, Jawa Timur, zebra cross di Jalan Tunjungan.
Dipilih sebagai arena catwalk oleh sejumlah remaja.
Untuk tampil dalam peragaan busana jalanan pada Minggu sore.
Mereka tampak berlenggak-lenggok layaknya model dadakan.
Tak hanya para remaja, sejumlah anak-anak hingga lansia.
Turut meramaikan kegiatan ini.
Dengar-dengar itu loh, dengar-dengar anak-anak muda.
Katanya ada di Tunjungan, waduh aku tak melok rek gitu. Tak coba. Tapi kok gak.
Mama ya, ayu-ayu semua, ganteng-ganteng. Alhamdulillah saya diterima. Saya yang
Peragaan busana di Jalan Tunjungan ini juga diikuti oleh.
Yang mengenakan busana adat Jawa Timur.
Armuji menyebut pihaknya mengizinkan berlangsungnya.
Event ini.
Asal peserta menjaga kebersihan.
Dan tidak membuang sampah sembarangan.
Demi kelancaran acara ini,
Pemerintah Kota Surabaya.
Menerjunkan personel dari Dinas Perhubungan.
Untuk mengatur arus lalu lintas.
Di Jalan Tunjungan.
Namun setelah Armuji meninggalkan lokasi.
Peragaan busana jalanan di Zebra Cross Jalan Tunjungan.
Dibubarkan oleh Satuan Polisi Pamong Praja Kota Surabaya.
Penyebabnya, fashion show tersebut menimbulkan kemacetan di Jalan Tunjungan.
Tim Liputan CNN Indonesia.